Menghindari aturan ganjil genap, pengendara mobil terjaring derek paksa di Jalan Sumenep Menteng, Jakarta Pusat, Rabu pagi.
Mobil yang berada di jalan putaran yang sempit tetap diderek dan dikenai sanksi denda.
Perempuan pemilik kendaraan ini hanya bisa pasrah dan mengikuti aturan saat kedapatan melanggar aturan parkir di Jalan Sumenep, Menteng, Jakarta Pusat, Rabu pagi.
Petugas juga mendapati dua kendaraan yang parkir di sembarang tempat dan ditinggal pemiliknya.
Petugas memasang alat derek dan memberikan surat pelanggaran.
Selain di Menteng, petugas juga merazia sejumlah kendaraan yang parkir di trotoar Jalan Jembatan Tinggi Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Kendaraan yang melanggar dibawa ke parkir Irti Monas dan didenda Rp500.000.
Satu di tikungan, jalannya sempit. Yang kedua ini jembatan.